Dan dalam Rapimnas Golkar yang berlangsung di gedung DPP Golkar Sabtu pagi, pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka akan diusung oleh Golkar sebagai pasangan bakal capres-cawapres di Pilpres nanti.
Ketua Umum Partai Gerindra menilai Golkar berjiwa besar karena sebelumnya Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto sempat mencalonkan diri sebagai calon presiden ataupun cawapres.
Berikut pernyataan Prabowo Subianto saat akan meninggalkan Rapimnas Golkar. Tadi saya kira saudara.
berikut pernyataan prabowo subianto saat akan meninggalkan rapimnas golkar sebagai calon presiden
Atau wakil presiden. Tapi Golkar melepas kepentingan partai golongan demi kepentingan yang besar. Tentunya ini kehormatan saya terima. Dan karena kita koalisi Indonesia Maju terdiri dari sekarang 8 partai, 4 partai parlementer dan 4 partai non parlementer, tapi juga punya akar, punya
Jadi biasanya kita nanti akan rapat, musyawarah, dan nanti kita umumkan.
Keputusan kita bersama. Jadi tentunya usul ini akan kita bawa ke forum ketua umum partai.